Wakil Presiden Mahfud MD merespons soal wacana pembentukan koalisi permanen di pemerintahan Prabowo Gibran.
Mahfud bilang wacana koalisi permanen tak akan menutup terciptanya oposisi pemerintah.
Namun, mantan Menko Polhukam itu menyerahkan wacana pembentukan koalisi besar ke pemerintahan baru.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengaku kesal dengan pengkritik pemerintah.
Luhut menyebut jika kritik jelek terus diberikan, lebih baik angkat kaki dari Indonesia.
Menurut Luhut, 10 tahun pemerintahan Jokowi, Indonesia banyak dapat pujian dari negara lain.
Yang mencontoh program-program pemerintahan Jokowi.
Salah satunya karena mengkopi kebijakan Jokowi terkait e-katalog.
Luhut menambahkan, beri kritik membangun, jangan kritik semua yang jelek. Tetap di atas panggung.
Kita semua harus bangga jadi orang Indonesia.
Kita kritik bangsa kita, tapi kritik yang membangun.
Jangan kritik merasa semua jelek, semua jelek.
Kalau jelek pindah aja kalau dari Indonesia ini.
Saya suka kesel juga kadang-kadang.
Lah, aku tanya juga, kulihat, saya lihat sekarang.
Kan sekarang jejak digital kamu kan kelihatan.
Atau mungkin the other way round, kau itu juga mencuri waktu kau menjabat.
Kita pejabat-pejabat itu harus berikan contoh.
Seperti Pak Jokowi, dia berikan tauladan.